Berikutnya Presiden Joko Widodo berjanji akan mengirimkan kendaraan baru termasuk kendaraan listrik, mobil, dan motor untuk kebutuhan belajar mengajar saat mengunjungi SMK Negeri 2 Kabupaten Bengkulu Tengah, Provinsi Bengkulu.
Jokowi menekankan pentingnya koneksi antara sekolah dan industri agar keterampilan para siswa sesuai dengan kebutuhan industri saat ini.
Yang saya lihat memang kendaraan untuk praktek masih sangat kurang sekali, peralatan bengkelnya juga sangat kurang sekali.
Tapi saya sudah janji tadi dengan Pak Gub, dengan Pak Kepala Sekolah, Pak Bupati untuk nanti saya kirim kendaraan-kendaraan baru.
Juga kendaraan listrik saya kirim, mobil, kendaraan motor, saya kirim yang baru.
Biar yang dipelajari di sekolah itu sesuai dengan lapangan yang terbaru, termasuk kendaraan listrik.
Nanti saya kirim satu-satu lah.